Kita katakan harus meningkatkan prestasi juga, apalagi prestasi di bidang olahraga sepak bola yang malam hari ini ya.
Kita akan segera bertanding di Piala AFF.
Tadi sempat kami utarakan kepada Anda di awal segmen tentang bagaimana persiapan timnas Indonesia untuk bisa menang melawan Vietnam.
Dan kemudian masuk ke final di Piala AFF.
Saya akan mengajak Anda untuk bertanya dengan salah satu idola ini ya.
Bagi masyarakat Indonesia, anak-anak muda yang pecinta sepak bola.
Yaitu Christian Gonzalez yang sudah terhubung bersama kami melewat sambungan Skype di Good Morning.
Selamat pagi. Assalamualaikum untuk semua. Waalaikumsalam.
Karena sekarang kan sudah menjadi warga negara Indonesia, kita panggil Bang Christian saja ya.
Supaya kita lebih akrab, Bang Christian.
Bang, kalau misalnya nih Bang,
Dari tanggapan Bang Christian sendiri ya soal nanti malam AFF.
Itu gimana tuh kansnya ataupun kesempatan Indonesia kira-kira bisa maju gak nih ke babak final?
Ya, kita sampai sekarang alhamdulillah.
Kita masih punya kesempatan ya, karena kita unggul satu gol ya.
Nanti saya yakin karena saya kemarin komunikasi sama beberapa pemain dari sana.
Mereka punya percaya diri.
Ke nanti malam.
Masih bisa bagus untuk kita.
Nah, Bang Christian, ini biasanya.
Kalau di semifinal itu kita berjaya masuk ke final itu.
Ya, entahlah nasib buruk selama ini beberapa tahun menghinggapi timnas Indonesia.
Apa sebetulnya harus diantisipasi sama teman-teman Indonesia saat ini?
Supaya di final nanti kalau masuk menjadi salah satu kontestan di partai final.
Bisa melaju dan dapat gelar juara nih, Bang Christian?
Seperti tadi saya bicara, mereka punya harus percaya diri.
Kalau mereka bisa dan kalau semua kerja sama-sama dan disiplin.
Pasti kita bisa juara.
Jadi yang paling penting disiplin begitu yang keras ya.
Tapi kalau misalnya masalah komposisi pemainnya nih.
Bang, kita tahu ya ada Irfan Bachdim lagi cedera sekarang.
Harus dibawa ke negara lain untuk pengobatan.
Tapi tidak mengurangi, intinya itu tidak mengurangi rasa optimis kita begitu ya.
Untuk nanti malam akhirnya bisa maju ke final.
Ya, kita tahu semua kualitas Irfan ya.
Tapi dia cuma satu pemain, kita punya semua, ada Andi, ada Boaz.
Oke, jadi masih banyak.
Ya, berapa pemain itu kita bisa tergantung mereka.
Ini kan suap inti untuk timnya.
Bang, sebetulnya apa sih yang harus dijaga oleh timnas Indonesia?
Atau yang menjadi pekerjaan rumah timnas Indonesia saat ini?
Apakah mentalkah, fisikah, atau apa yang seharusnya menjadi apa ya?
Bahan perbaikan bagi timnas Indonesia itu sendiri?
Saya lihat kita di sini punya pemain kualitas.
Bagus sekali ya.
Itu mungkin mental ya pemain ya.
Jadi mental setiap pemain ya.
Ya, karena Amerika saya lihat.
Kemampuan mereka luar biasa.
Oke, nah ini memang menarik ya.
Bagaimana insight dari Bang Christian Gonzalez.
Tentang optimisme Indonesia untuk bisa meraih juara.
Iya, tapi selain optimisme.
Karena kan nanti malam kita yang memang akan segera bertanding begitu dengan Vietnam.
Umurnya sudah tidak muda lagi nih.
Tapi masih terlihat segar.
Olahraganya jalan terus.
Ada tips gak nih, Bang Gonzales?
Supaya kita tetap sehat nih.
Ala seorang El Loco.
Ya, pertama support dari keluarga saya ya.
Itu kan anak-anak ya.
Dan cinta profesi kita ya.
Yang penting harus cinta ya.
Kalau soal makan makanan.
Ada gak yang pantang atau kita harus hindari, Bang?
Kalau kita bermain olahraga.
Bang Christian Gonzalez, terima kasih banyak sudah bersama kami di Good Morning.
Terima kasih sudah memberikan opininya.
Pendapatnya juga dan juga prediksinya ya.
Bagi timnas Indonesia.
Mudah-mudahan ya.
Sukses selalu untuk Bang Christian Gonzalez. Terima kasih.
Terima kasih banyak, sama-sama.
Ya, jadi itu dia.
Senang ya kalau misalnya kita bisa mendengar rasa optimisme itu muncul.
Apalagi kan kita nampaknya haus juga ya.
Akan satu kemenangan apalagi di bidang sepak bola.
Indonesia begitu kan.
Pecinta sepak bolanya luar biasa.
Banyak sekali ada di mana-mana begitu kan.
Kita tahu Liga Inggris di sini juga menjadi favorit.
Nah, mudah-mudahan Liga Indonesia juga sama nih.
Punya level yang sama dengan liga-liga di luar negeri.
Namanya juga mimpi kan kita boleh tinggi-tinggi aja. Boleh lah ya. Kita.
Harus mimpinya harus lebih tinggi ya.